Setidaknya sudah dua kali depo Pertamina Plumpang alami peristiwa kebakaran.
Hal itu belum termasuk berbagai fasilitas Pertamina yang pernah mengalami hal yang sama sebelumnya.
Sebagai fasilitas vital dan juga menyimpan cadangan energi yang mudah terbakar.
Lantas bagaimana seharusnya menjaga keamanan fasilitas seperti depo BBM?
Sudah bergabung bersama kami Pak Fahmi Radi selaku pengamat ekonomi energi UGM.
Assalamualaikum Pak Fahmi, salam sehat.
Selamat sore, Waalaikumsalam. Ranau.
Baik, sehat selalu Pak Fahmi.
Dialog ini tentunya tidak mau menyalahkan siapa dan harus ada pembenahan tentunya ke depannya ya Pak ya.
Kami ingin dari Anda, kacamata Anda seperti apa melihat kebakaran tadi malam?
Nah, tadi dikatakan ini bukan pertama kalinya itu ya.
Sebelumnya pernah terjadi kebakaran di Pelumpang tadi.
Atau kemudian juga sebelumnya juga hilang.
Itu beberapa kali terbakar juga itu ya.
Nah, dari peristiwa beruntun tadi, saya menduga itu ya, atau menilai itu ya, bahwa sistem keamanan.
Atau safety system yang diterapkan oleh Pertamina itu tidak menggunakan standar-standar internasional.
Karena dalam standar internasional itu target yang dicapai adalah zero accident.
Tapi kalau terjadi berulang kali, ini saya menyimpulkan itu bukan.
Standar internasional.
Untuk aset yang demikian strategis dan resiko tinggi terbakar.
Itu mestinya menggunakan sistem pengamanan yang berdasarkan standar internasional tadi.
Tapi ternyata tidak itu.
Dan terjadilah kebakaran-kebakaran tadi.
Kemudian yang kedua, saya melihat mengapa korban.
Warga ini dan cukup besar, ada 17 orang meninggal, ada.
58 luka-luka.
Ini karena memang zoning atau lokasi dari Plumpang itu.
Itu sudah sangat berdekatan dengan penduduk setempat.
Nah, kemudian dalam depo itu kan menggunakan juga pipa gitu ya.
Nah, sehingga kalau pipanya ini tersulut api, maka dengan cepat akan merembet.
Dan pipa tadi juga.
Sebagian itu melewati area penduduk tadi.
Nah, saya menduga kebakaran rumah-rumah di sekitarnya tadi ya melalui pipa tadi.
Gitu ya, sehingga akhirnya terjadilah korban gitu ya.
Maka yang harus dilakukan ke depan.
Bagaimana memperbaiki sistem keamanan agar sesuai dengan standar internasional.
Standar internasional yang bisa Anda paparkan ke kami biar paham seperti apa ya, Pak?
Ya, jadi ada suatu sistem gitu ya.
Jadi kalau kita misalnya perhatikan.
Kilang-kilang minyak di luar negeri itu ya, apakah di Timur Tengah atau juga di Amerika.
Itu hampir tidak pernah terjadi kebakaran.
Kalau terjadi kebakaran itu karena diserang oleh musuh tadi gitu ya.
Nah, kenapa ini tidak terjadi?
Karena dia menggunakan sistem keamanan internasional gitu ya.
Yang pengamanannya itu.
Misalnya terjadi percikan api karena petir misalnya.
Maka pada lapis pertama dia akan mencegah dari akar tidak merembet.
Kalau misalnya gagal, maka lapis kedua.
Nah, begitu seterusnya itu ya.
Sehingga dalam standarnya tadi itu menetapkan zero accident.
Tidak ada aksiden sama sekali.
Nah, kalau Pertamina kilangnya dan deponya sering.
Terjadi kebakaran, maka saya tidak berlebihan menyimpulkan bahwa.
Sistem keamanannya Pertamina tidak menggunakan standar internasional.
Nah, memang itu mahal gitu ya.
Untuk menerapkan sistem keamanan yang berdasarkan standar internasional.
Jadi butuh investasi tadi.
Nah, dugaan saya.
Yang kedua, jangan-jangan gitu ya, Pertamina memang tidak mau mengeluarkan uang.
membeli sistem keamanan internasional
Sistem pengamanan tadi.
Tetapi kalau kemudian korbannya itu adalah warga setempat.
Ini tragedi kemanusiaan tadi saya kira tidak benar juga itu, Mas Rano.
Baik, saya ingin menyuarakan apa pendapat atau statement yang dikeluarkan oleh Pertamina.
Sekitar 30 menit yang lalu.
Sebelum ke Anda tadi ada konferensi pers Pak Fahmi dari Korsek PT Pertamina.
Ia menyatakan memahami pentingnya buffer zone atau saluran air di dekat depo.
Artinya standar internasional yang Anda maksud ini harus punya buffer zone ya?
Saluran air yang bisa meredam kebakaran terjadi sewaktu-waktu, Pak Fahmi.
Ya, itu tadi yang saya maksud apa ya?
Pencegahan yang berlapis-lapis tadi.
Saya kira buffer zone itu harus ada itu ya, wajib ada.
Sehingga misalnya tadi terjadi.
sehingga misalnya tadi terjadi pemadaman
Pembakaran pertama sulit masuk, kedua kesulitan air juga.
Jadi saya kira buffer zone tadi itu salah satu syarat yang dibutuhkan dalam standar internasional tadi.
Nah, kemudian yang kedua, itu mestinya juga ada internal damkar gitu ya.
Internal pemadam kebakaran sebelum menyerahkan pada.
misalnya pada saat terjadi pemadaman misalnya ada pemadaman yang berhasil misalnya ada pemadaman yang berhasil
Pada saat terjadi percikan di dalam, percikan api di dalam sebelum merambat tadi.
Mestinya itu bisa dimatikan dengan pemadam kebakaran internal tadi.
Nah, saya menduga itu tidak ada.
Tidak ada bubble water zone tadi, tidak ada internal damkar.
Maka dengan cepat api tadi meluas gitu ya, sehingga terkena.
Nah, itulah barangkali.
Gitu ya, yang harus jadi prioritas untuk segera diperbaiki tadi.
Dan itu saya kira lebih penting daripada misalnya menjamin pasokan gitu ya.
Kalau jaminan pasokan itu saya kira Pertamina sudah punya pengalaman yang cukup bagus.
Dan Pertamina punya buffer stock di depo-depo yang lain.
Hingga terbakarnya depo di Plumpang tadi, ini akan diisi oleh buffer stock dari depo yang lain.
Dan itu tidak menyebabkan kelangkaan di SPBU SPBU.
Seperti katakan Erick Thohir tadi.
Tetapi kan ada hal lain yang harus menjadi perhatian dan prioritas tadi.
Bagaimana sistem keamanan tadi harus diperbaiki.
Kemudian bagaimana penanganan terhadap korban terdampak gitu ya.
Menurut saya ini agak anomali gitu ya.
Karena kayak tadi malam misalnya.
Ada PLT gubernur datang ke tempat.
Ada Polda, ada Pangdam.
Tadi pagi ada tiga.
Ada Menteri BUMN.
Tapi saya tidak melihat Direktur Pertamina yang hadir di situ gitu ya.
Ini kan seolah-olah tidak menunjukkan empati gitu ya pada korban tadi.
Jadi barangkali jaminan pasokan penting.
Tapi juga ada hal yang penting adalah tadi bagaimana agar.
Sekarang tidak terjadi lagi.
Dan sekarang bagaimana penanganan korban tadi.
Penuh empati karena mereka kan nggak bersalah.
Ini kan penyulutnya kan dari deponya Pertamina.
Pertamina yang harus bertanggung jawab gitu, Mas Anov.
Tentu kalau menyinggung soal kritik Anda terhadap tanggung jawab PT Pertamina.
Ini sudah diinformasikan tadi ya.
Melalui konferensi pers dari Korsek juga melakukan statement kepada awak media.
Pihaknya bertanggung jawab.
Tapi yang paling penting kita ingin tahu juga dari sudut pandang Anda.
Meskipun penyebab dari kebakaran ini masih diselidiki oleh tim kepolisian.
Informasi sementara masih dugaannya adalah.
Gangguan teknis yang terjadi ketika melakukan pengisian bahan bakar dari Balongan ke Pelumpang.
Artinya memang sewaktu-waktu ini bisa terjadi ya, Pak.
Pak Fahmi? Nah, lepas dari penyebabnya apa gitu ya.
Bahkan penyebab kebakaran Plumpang sebelumnya itu sangat remeh-temeh gitu ya. Katanya ada.
Ilalang kering.
Itu berdasarkan kepakaran.
Atau apa pun lah.
Cepatnya itu bisa untuk apa dan sebagainya.
Tetapi kalau sistem pengamanan yang dimiliki oleh Pertamina itu menggunakan standar internasional.
Maka tidak akan terjadi gitu ya, kebakaran yang demikian besar yang memakan korban.
Tadi. Jadi saya.
Tidak mau berdebat tentang apa penyebabnya itu ya. Baik. Karena itu juga tidak.
Kita tunggu tentunya investigasi ya.
Yang dari situ saya menyimpulkan bahwa sistem keamanan itulah yang harus diperbaiki itu, Mas Rusnaf.
Kalaulah sistem keamanan ini menjadi perhatian.
Anda katakan juga sulit nampaknya Pertamina.
Mengeluarkan uang untuk sistem pengamanan ini.
Akan kita tunggu jawaban dari Pertamina nanti di konferensi pers berikutnya ya Pak Fahmi.
Tapi kalau untuk ke depannya seperti apa ya Pak?
Ada himbauan informasi tadi dari Pak Pres Maruf Amin.
Segera dilakukan relokasi.
Kalau melihat ke belakang, apakah tata ruang yang dilakukan oleh PT Pertamina ini di deponya di Pelumpang ini tidak diperhatikan?
Tidak koordinasi dengan pemerintah setempat.
Untuk permukiman warga, Pak Fahmi?
Nah, pertanyaannya tadi kan siapa yang dipindahkan? Apakah dipunya?
Kalau deponya tetap di situ.
Maka dalam zona radius tertentu itu harus dikosongkan dalam perumahan warga.
Ya, seperti pada tahun 72 saat dibangun.
Itu kan daerah sekitarnya itu kan kosong gitu ya.
Tapi fakta saat ini itu kan sudah banyak sekali dan sekarang mendekati zonanya sangat dekat sekali.
Nah, dalam kondisi semacam itu, menurut saya mana yang harus dipindahkan?
Menurut saya adalah depo yang harus dipindahkan.
Tadi Pak Kiai Ma'ruf saya kira juga mengatakan bahwa depo itu yang harus segera dipindahkan gitu ya.
Karena dia menyulut api dan ini prosesnya jauh lebih cepat dibanding kalau harus memindahkan penduduk dalam jumlah yang besar.
Ini kan sangat ribet gitu ya.
Dan yang ketiga itu ya, depo bekas kebakaran ini kalau kemudian karena alasan efisiensi dan karena alasan pasokan kemudian dioperasikan kembali.
Saya khawatir juga itu ya.
Baik, singkat saja Pak Fahmi, dipindahkannya ke mana ya Pak?
Sangat rentan.
Dipindahkannya ke pelabuhan atau ke mana, Pak Fahmi?
Akan berbahaya gitu ya, lebih baik gitu ya.
Jangan dioperasikan, kemudian pindahkan depo tadi ke daerah tertentu, kemudian terapkan sistem keamanan yang lebih proper dan ada audit secara reguler.
Baik, informasinya tentu ada kalangan menyatakan lebih baik dipindahkan ke pelabuhan dekat ke sumber air begitu ya Pak?
ya saya susul itu
ya saya susul itu
Setuju dia.
Dekat pelabuhan itu pertama dekat sumber air.
Nah, kemudian yang kedua itu memungkinkan itu ya, pengangkutan BBM dari kilang ke depo tadi tidak harus membangun pipa gitu ya.
Karena pipa tadi pertama mahal, investasinya mahal juga.
Kemudian yang kedua juga high risk, risiko tinggi gitu ya.
Tapi kalau di pelabuhan tadi, pengangkutan tadi bisa menggunakan tanker gitu ya.
Nah, ini biaya operasionalnya saya perkirakan lebih murah.
Nah, di awal pindahan tadi di pelabuhan itu memang akan meningkatkan biaya investasi untuk pemindahan dan pembangunan.
Tetapi operasional cost-nya, kalau transportnya itu menggunakan tanker, maka itu jauh lebih murah dan jauh lebih aman itu, Mas.
Baik, maaf sekali waktu kita terbatas karena ada pantauan di lapangan juga konferensi pers berikutnya.
Terima kasih atas waktu Anda bersama kami, Pak Fahmi Radi, pengamat ekonomi energi UGM.
Salam sehat, Pak Fahmi.
Sama-sama Mas Reno, salam sehat, selamat malam.